Memang benar bahwa hari ini berlangsung Jakarta Marathon 2018 dan mengambil rute yang menampilkan keindahan kota Jakarta.
Ini keindahan kota Jakarta berarti kita melihat gedung-gedung tinggi begitu ya.
Karena untuk ruang terbuka hijau juga sudah jarang sekali terlihat.
Dan untuk mengetahui informasi sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi.
Selamat pagi, Arman.
Kita masih mencoba untuk menghubungi Arman.
Selamat pagi, Dea dan Iqbal.
Iya, bagaimana? Apakah pantauan Anda di sana, apakah maraton ini sudah dimulai?
Karena tadi pantauan Waze kami di sini sudah mulai ada kepadatan arus lalu lintas.
Apakah sudah dimulai larinya, Arman?
Ya, kalau bisa saya informasikan untuk lomba maraton ini sudah dimulai sejak pukul 16.30 tadi pagi begitu.
Jadi para peserta Jakarta Marathon ini sudah bersiap-siap di kawasan Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
sejak pukul enam belas tiga puluh
Pukul 4.30 atau setengah lima pagi tadi dan mereka sudah mulai melakukan lari pada pukul 4.30 tadi pagi.
Jadi memang cuaca ataupun juga kondisi cuaca di ibu kota pada jam tersebut memang masih diguyur hujan dalam intensitas cukup.
Bukan cuma gerimis lagi tapi cukup deras begitu.
Sehingga juga masih membuat para pelari ini dalam kondisi basah-basahan.
Karena terkena hujan seperti itu.
Namun terlihat saat ini di belakang saya, ini saya berdiri di perapatan Kuningan.
Di mana para pelari ada yang mengambil rute 5 km.
Jadi lomba maraton ini ada dua jenis, yaitu rute 5 km dan juga ada yang mengambil rute atau jarak lari 40 km.
Untuk jarak 5 km atau jarak pendek.
Ini mereka mengambil rute dari GBK langsung melintas ke Jalan Gatot Subroto.
Lewat Simpang Semanggi lurus terus.
Kemudian juga memutar perapatan Kuningan.
Kemudian mereka balik lagi ke arah sini dan kembali menuju ke kawasan Gelora Bung Karno.
Sedangkan mereka yang mengambil rute panjang atau 40 km itu mereka biasanya memutar dari arah Gatot Subroto menuju ke arah kota.
Kemudian juga mereka arah balik lagi lewat Rasuna Said dan mereka mempergunakan underpass Kuningan ini.
Dan keluar juga sama di bagian sana dan ketemu lagi di sini seperti itu.
Kalau kita lihat juga.
Lomba lari Jakarta Marathon ini bukan hanya diikuti oleh pelari-pelari profesional yang sudah sekelas pelari-pelari dunia.
Namun juga banyak sekali warga ataupun juga penduduk di DKI Jakarta yang mengikuti lomba maraton ini untuk sekedar rileks ataupun juga bersenang-senang seperti itu.
Karena banyak tadi saya lihat juga mereka memang ada yang sambil lari, ada juga yang sambil bawa putra atau putra kecil, anak-anak kecil mereka.
Ada yang bawa gendongan, ada yang bawa kereta bayi.
Jadi memang ini dipergunakan benar-benar sebagai waktu untuk menikmati liburan bersama keluarga seperti itu.
Jadi tidak serta-merta yang ikut dalam lomba ini adalah semua pelari profesional.
Tapi juga warga DKI yang lain juga suami istri bawa anak, bawa gendongan, bawa stroller seperti itu.
Dan mereka menikmati cuaca yang saat ini sudah tidak hujan lagi sehingga memang ya sangat tepat dilakukan atau sangat tepat dimanfaatkan sebagai waktu berlibur bersama keluarga seperti itu.
Dan kami informasikan lagi untuk pembagian.
Bagian penutupan jalan begitu, karena ini ada beberapa zona atau ya zona 1, 2, 3, dan 4 kalau kita lihat ditutup sejak pukul 3 pagi dan ada pembagian waktu.
Nah, di sini untuk zona 1 ditutup pada pukul 3.00 sampai dengan 7.30.
Ini rutenya Jalan Gatot Subroto, Jalan S. Parman, Jalan Tomang Raya, dan Harmoni.
Kemudian juga ada zona 2 ditutup dari jam 3 sampai dengan 8.30.
Ini rutenya cukup banyak atau jalan-jalan yang ditutup cukup banyak.

Sebagian besar berada di kawasan kota, yaitu sekitar Hayam Wuruk, Gajah Mada, kawasan Lapangan Banteng, Jalan Juanda, dan sekitarnya.
Kemudian zona 3 ditutup dari pukul 3.00 sampai 9.30, ini mengambil rute Jakarta Pusat semuanya dari Jalan Medan Merdeka Timur, Pejambon, Jalan Cikini, Medan Merdeka Barat, kemudian Jalan Surabaya, Ki Mangun Sarkoro dan sekitarnya.
Kemudian juga zona 4.
Nah, ini zona 4 ditutup dari pukul 3.00 sampai dengan siang nanti.
Jam 11.30 waktu Indonesia Barat mengambil rute Jalan Cimahi, Jalan Cokro Aminoto, Kuningan Mulia, Gatot Subroto, kemudian juga di sekitar kawasan Gelora Bung Karno.
Jadi kami informasikan kalau misalnya ada warga ibu kota yang akan beraktivitas menggunakan kendaraan pribadi, mungkin bisa memikirkan lagi kalau memang Anda harus keluar dengan menggunakan kendaraan pribadi.
Karena ini juga banyak sekali jalan-jalan yang ditutup.
Untuk itu Anda juga masih tetap bisa mempergunakan moda transportasi umum seperti bus Transjakarta.
Karena bus Transjakarta masih tetap diperkenankan beroperasi.
Pada saat kami pantau tadi mereka tetap beroperasi seperti biasa memuat penumpang.
Jadi ini untuk meminimalisir ataupun juga mengurangi penduduk ataupun juga warga yang beraktivitas menggunakan kendaraan pribadi.
Jadi gunakanlah moda transportasi umum seperti bus Transjakarta untuk mungkin jalan-jalan melihat tadi seperti yang Iqbal bilang ya, objek-objek pariwisata ataupun juga melihat taman-taman ibu kota lebih dekat dengan menggunakan moda transportasi umum.
Bagaimana Iqbal ataupun juga Dea, kalau sudah selesai siaran apakah tertarik mau jalan-jalan, mau ikut lari juga di sini? Kita tunggu ya sampai dengan nanti siang sekitar pukul 11 lah seperti itu.
Memang asik sekali, apalagi memang banyak jalan yang ditutup, terus juga cuaca yang sangat mendukung sekali untuk bisa jalan-jalan bersama keluarga atau bersama Dea nantinya ya.
Arman Helmi, terima kasih.